Teknologi digital telah menggeser perilaku membaca buku.
Di mana buku cetak pun mulai tergantikan dengan buku elektronik.
Lalu bagaimana para penerbit buku konvensional menghadapi tantangan di era digital ini?
Topik ini menjadi pembahasan kita sore ini dengan Ketua Ikatan Penerbit Indonesia,
Buku judulnya Amba, karangan Laksmi Pamuntjak. Oh ya.
Buku itu dapat penghargaan di Frankfurt Book Fair tahun lalu.
Dan saya tertarik jadi ingin baca gitu.
Karena memang kok sampai orang Jerman menghargai buku dari Indonesia seperti itu.
Memberikan satu penghargaan tentu menarik.
Buku yang ditulis oleh penulis Indonesia dan mendapat apresiasi di Jerman begitu.
Jadi buku Indonesia kemudian diterjemahkan juga ke dalam bahasa asing.
Ini sebenarnya tanda-tanda.
Bahwa penulis Indonesia masih.
Ya, punya potensi untuk go international.
Punya potensi untuk go international.
Tapi ini kita kalau melihat tren membaca orang Indonesia, terutama di kalangan anak-anak muda.
Zaman sekarang sudah mulai bergeser perilakunya.
Mereka lebih milih untuk baca buku elektronik begitu dari gadget mereka.
Ini bagaimana pandangannya Bu Ida sendiri terhadap tren membaca orang Indonesia pada zaman digital ini?
Kalau saya lihat sih sekarang ini memang orang lebih banyak menghabiskan waktunya bersama gadget ya.
Bangun tidur dia buka lihat WA-nya dan sebagainya atau Facebooknya.
Tapi sebetulnya kalau membaca buku itu sendiri kan berbeda dengan membaca berita di media sosial misalnya.
Karena membaca buku itu kan memberikan satu pendalaman, satu pengetahuan yang komprehensif.
Dan tentu tidak bisa tergantikan oleh misalnya berita-berita di media sosial ataupun media digital lainnya.
Jadi sebenarnya tidak bisa menggantikan ya buku-buku konvensional begitu.
Iya, buku cetak tetap, saya kira tetap akan bertahan.
Secara pribadi Bu Ida gitu lebih memilih untuk baca buku cetak selain tadi alasan yang sudah Ibu sebutkan.
Karena memang lebih bisa mendalami.
Itu apalagi? Apakah karena baunya itu?
Rasa membaca buku itu tidak tergantikan ya.
Rasa membaca buku cetak dan dia bisa kapan pun kita taruh misalnya di pinggir tempat tidur kita, kita bisa baca kapan pun.
Sementara kalau buku digital ataupun media sosial di perangkat digital itu kan tergantung baterai, kita mesti charge, mata kita pun lelah, layarnya kecil.
Kemudian juga apa tuh ya tidak bisa setiap saat kita gunakan.
Karena kalau misalnya anak-anak zaman sekarang kan mungkin menimbang, oh daripada uangnya dihabiskan untuk beli buku cetak.
Lebih baik untuk langganan mungkin electronic book begitu ya.
Tapi sebenarnya kalau dilihat nilainya, buku yang kita beli cetak begitu ya.
Kehilangan value ya.
Karena tadi kita sudah membaca informasi yang buku-buku lawas yang dijual sampai jutaan rupiah begitu, Bu.
Ternyata buku itu ada investasinya juga begitu.
Saat IKAPI, saya akan dari IKAPI, Ikatan Penerbit Indonesia yang juga pada hari ini berulang tahun.
67. Selamat ulang tahun IKAPI.
Kami rutin setiap tahunnya menyelenggarakan pameran buku yang sekarang sudah bertransformasi menjadi pameran buku internasional.
Yaitu Indonesia International Book Fair.
Dan tahun lalu pada penyelenggaraan pameran terakhir kami mengadakan survei kecil-kecilan.
Dari para pengunjung yang hadir, kami tanyakan, mereka lebih senang membaca buku digital atau buku cetak.
Ternyata mayoritas itu masih membaca buku cetak.
Jadi lebih dari separuh memang sudah memanfaatkan media online ya untuk membeli barang-barangnya.
Termasuk membeli buku.
Tapi sebagian besar yang membeli buku itu masih membeli buku cetak.
Jadi menggunakan online ini hanya untuk media membelinya.
Tapi ya dia.
Tetap berharap tuh buku cetak yang dikirim ke rumahnya, bukan e-book gitu.
Kalau cerita IKAPI sendiri ini Bu, yang baru saja berulang tahun yang ke?
Ini siapa saja membernya dan seperti apa sih keluh kesah mereka di zaman seperti ini gitu menghadapi tantangan?
Di mana tren membaca masyarakat lebih bergeser ke digital begitu, Bu.
Anggota IKAPI sendiri sekarang mencapai 1.400 lebih ya di seluruh Indonesia.
Dan terus terang sebagian penerbit itu memang merasa resah juga dengan serbuan era digital ini.
Dan juga di sisi lain juga minat baca masih relatif rendah gitu ya di Indonesia ini.
Tapi saya kira dengan banyak sekali gebrakan dari pemerintah ya.
Antara lain waktu itu Indonesia sudah menjadi guest of honor.
tamu kehormatan di frankfurt book fair tahun dua ribu lima belas
Kemudian juga pada tahun 2015 pada akhir tahun juga ada peraturan pemerintah yang.
Sorry, peraturan menteri yang mewajibkan anak untuk membaca buku 15 menit.
Sebelum masuk kelas.
Kemudian juga ada dan terakhir ini undang-undang sistem perbukuan gitu.
Jadi saya kira ini harapan kita ke depan penerbit ini insya Allah akan bangkit lagi.
Dulu memang pernah jaya, setelah itu pernah terpuruk karena kami dilarang menjual buku ke sekolah.
Dan saya kira sekarang dan ke depan kita sebetulnya sedang menatap masa depan yang jauh lebih baik.
Kita akan bahas tentang masa depan dan juga langkah-langkah yang diambil IKAPPI.
Untuk menghadapi tantangan global di era digital ini. Kita
Berikutnya, Ibu, kita akan break sebentar.
Kami akan kembali dengan dialog ini, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali di CNN Indonesia Business, kita akan lanjutkan dialog kita seputar tantangan penerbit buku dalam menghadapi era digital.
Masih dengan Ibu Ida Rozalina, IKP. Terima kasih Bu Ida masih bersama kami.
Ini kita sedang merayakan Hari Buku Nasional yang bertepatan dengan hari ulang tahun IKAPPI yang ke-67.
Ini bagaimana sih animo masyarakat pada saat ini dan sebenarnya bagaimana cara penerbit ini untuk tetap membuat orang-orang bersemangat membaca buku cetak begitu di tengah era digital seperti ini?
Oke, saya kira kalau masalah gemar membaca ya, itu sudah sebetulnya kalau kami melakukan penelitian gitu, sebetulnya lebih kepada masalah akses dan distribusi gitu.
Jadi kalau kita berikan buku-buku itu ke daerah-daerah yang jauh ya, terutama yang jauh dari Pulau Jawa, itu masih sangat terasa bahwa mereka tuh sangat membutuhkan dan sangat ingin membaca buku-buku.
Jadi sebetulnya bukan animo, tapi masalah akses dan distribusi kelihatannya yang menjadi masalah pokok.
Apakah Anda melihat dengan tren naiknya buku digital ini berbanding lurus nggak dengan pelemahan juga bisnis dari para percetakan begitu, penerbit buku?
Memang bisnis buku cetak mau tidak mau terpengaruh oleh tren buku digital ini atau serbuan era digital ini.
Tapi saya kira itu tadi tidak tergantikan, jadi memang mempengaruhi. Kami melihat dan penerbit juga umumnya menilai bahwa revenue mereka memang ada tergerus sedikit.
Karena kehadiran berbagai media digital, salah satunya adalah buku digital. Tapi memang tidak tergantikan.
Iya, tidak tergantikan dan memang kita beruntung hari ini ada momentum bagus ya, Hari Buku Nasional.
Di mana Presiden juga mengundang anak-anak SD untuk ke Istana Presiden untuk merayakan Hari Buku Nasional ini.
Bisa kita tengok ini suasana aktivitas Presiden, di mana pada saat ini ada sedang terjadi pembacaan dongeng kepada anak-anak SD ini yang menghadiri perayaan Hari Buku Nasional.
Istana Presiden. Kita lihat mungkin sedikit cuplikan dari kegiatan.
Live ini. Kenapa engkau sudah membunyikan lesung dan gogok ayam? Hai Bandung Bondowoso. Suaranya lembut seperti Bu Menteri belakang. Seperti perjanjian. Sepeda. Apabila dalam
1000 candi tidak kamu ciptakan dalam satu malam, maka engkau gagal meminang aku sebagai seorang.
Istri. Dan sekarang sudah berbunyi kokok ayam dan lesung, itu tandanya pagi. Maka mohon maaf, aku akan.
Hai Bandung Bondowoso. Ya, menarik sekali ini sedang berlangsung pembacaan dongeng dan juga.
Pastinya nanti ada kuis khas Jokowi, di mana Presiden akan membagikan sepeda begitu ya. Ini bagaimana?
Pandangan Anda mungkin apakah acara-acara seperti ini efektif untuk membaca, untuk menimbulkan
Minat baca di kalangan anak-anak gitu. Saya kira ini hal yang sangat efektif. Kami sebetulnya sejak
Lama ya mendorong pemerintah untuk mengkampanyekan Gemar Membaca ini.
Dan ya terakhir ini yang kami ketahui juga para pegiat literasi datang ke Istana Presiden diajak.
Oleh Bapak Presiden untuk makan siang dan pada saat itu juga Pak Presiden mencanangkan untuk.
Membebaskan biaya pengiriman buku satu hari dalam sebulan. Itu sesuatu banget ya gitu.
Untuk kami karena memang Ya itu tadi saya sampaikan. Pengirimannya gratis. Mungkin ditanggung Oleh pemerintah atau Sepertinya mungkin akan kerjasama dengan.
PT Pos ya sepertinya. Tapi terus terang implementasinya sejauh ini kami belum dapat informasi.
Dari IKAPPI sendiri, strategi seperti apa yang sudah dicanangkan selama ini?
Selain dengan pameran, kemudian mengadakan mungkin promo-promo khusus.
Apalagi yang dikerjakan untuk lebih meningkatkan lagi minat baca di kalangan anak-anak?
Yang jelas selain pameran kita juga bukan hanya di dalam negeri ya.
Tapi juga mempromosikan pameran buku ke luar negeri.
Antara lain ini pada saat ini juga, jadi berlangsung mulai hari ini sampai dengan nanti hari Minggu di Singapura.
Jadi saya kira itu juga satu promosi yang bagus sekali.
Di sana kita bisa mempromosikan buku-buku anak Indonesia.
Dan juga bisa menjual copyright ataupun menjual buku kepada masyarakat.
Itu salah satu juga usaha kami.
Dan selain itu juga para penerbit umumnya.
Juga ikut aktif dalam penyelenggaraan atau mengisi acara-acara ya.
Antara lain seperti peringatan Hari Pendidikan Nasional.
Yang berlangsung selama sebulan setiap minggunya di Kemendikbud.
Itu para penerbit juga di sana hadir menjual bukunya dengan memberikan diskon yang menarik.
Wah, ini kalau menatap masa depan nih Ibu Ida.
Mungkin pesan terakhir untuk Hari Buku Nasional.
Apa yang mau disampaikan dari Ikatan Penerbit Indonesia untuk hari ini, Bu?
Dan ke depannya yang pasti. Oke.
Mungkin untuk para konsumen atau pembeli buku ya.
Kami tentu berharap sering kali IKAPI ini diminta untuk mendonasikan buku.
Saya dan kami melihat juga gerakan atau kampanye minat baca ini sudah bergulir.
Kami tentu berharap bahwa bukan hanya mengharapkan donasi buku dari penerbit.
Tapi buku dari para penerbit itu dibeli.
Jadi bukan hanya gemar membaca buku, tapi gemar membeli buku.
Yang kedua juga kami berharap tentu ada.
Intervensi dari pemerintah dalam hal misalnya perpajakan.
Dalam hal distribusi, dalam hal akses dan juga harga kertas.
Karena kalau harga kertasnya tidak dilepas begitu saja ya.
Itu bisa tak terkendali dan mungkin gerakan pemasyarakatan minat baca.
Atau gerakan gemar membaca ini akan terkendala.
Wah, ternyata harga kertas juga mempengaruhi sekali ya, Ibu Ida.
Terima kasih Ibu Rosidayati Rozalina dari Ikatan Penerbit Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Indonesia Business.
Terima kasih, Mbak Olivia. Sampai